Salon itu adalah keputusan yang tepat.
Sebelum orang menemukan aku di sini.
Lebih baik aku pergi dari sini.
Itu kena saya gimana?
Kenapa kalian bisa mempekerjakan orang yang nggak berpengalaman seperti ini di salon ini?
Kalau tadi tumpahan itu kena saya,
Ayo Skizo, kita pergi dari sini.
Kerjanya yang bener dong.
Disuruh gitu aja masa nggak bisa sih?
Saya itu tadi nggak sengaja.
Kamu tahu gak?
Itu tadi adalah istrinya Reno.
Aku takut dia ceritain kalau aku ada di sini.
Aku takut dikasih tahu mamanya suami aku.
Akhirnya aku terbebas dari bayang-bayang wanita itu.
Bella udah keluar dari rumah ini.
Aduh, aku seneng banget sayang.
Itu berarti sekarang kamu udah bebas.
Dan sekarang gak ada alasan lagi bagi kamu untuk gak bisa ketemu sama aku.
Tinggal di rumah ini dan selalu berkutat dengan masalah Afif.
Kamu pasti kangen sama aku.
Dan kamu pasti kangen juga kita bisa seneng-seneng kayak dulu lagi.
Setelah semua masalah yang kamu hadapin.
Kamu udah bebas.
Dan sekarang nggak ada lagi yang bisa ngelarang kamu untuk pergi.
Apalagi suami kamu tuh si Afif.
Dia sekarang pasti masih berkabung karena ditinggal sama istrinya.
Oke sayang, ya udah nanti aku ke tempat kamu ya.
Nah, gitu dong.
Ini baru Cynthia yang aku kenal.
Oh, aku mau keluar sebentar.
Aku mau beliin bajunya untuk Vicky.
Soalnya kan baju anak kecil gampang sempitnya ya, Ma.
Jadi aku mau beli keperluan dia.
Iya, si Vicky cepet besar ya.
Jangan lupa pilihinnya bajunya lucu-lucu.
Dia udah gak sabaran banget mau ketemu sama aku.
apa lagi sih syahnaz telpon aku
apa lagi sih syahnaz telpon aku
Telepon aku.
apa lagi sih syahnaz telpon aku
Aku lagi sibuk banget sekarang, jadi aku nggak bisa ngomong sama kamu.
Kamu pasti mau dengar ini.
Dengerin apa sih?
Yaudah kalau mau ngomong cepetan sekarang.
Tadi aku ketemu Bella.
Sebelum suamiku ketemu dia.
Kamu harus cepat singkirkan dia.
Ya ampun Syahnas.
Bella itu udah keluar dari rumahnya Afif.
Jadi.
Bukan urusan aku lagi.
Kalau suami kamu mau nikahin Bella juga itu bukan urusan aku lagi.
Kalau sampai Reno menemukan Bella.
Dia pasti akan cari cara.
Bahwa Bella itu nggak bersalah.
Dan kalau sampai Reno menemukan Bella.
Dia akan cari cara apa pun itu.
Untuk mengungkap kebenaran.
Yang selama ini kamu sembunyikan dari dia.
Dan setelah semua terungkap.
Reno akan mengantarkan Bella ke rumah Afif.
dan setelah semua terungkap
Dan kita akan tahu.
Kita sama-sama tahu apa yang akan terjadi.
Kamu akan tersingkir dari rumah itu.
Tapi terserah kamu.
Kalau kamu tetap sibuk.
Dan gak mau denger ini semua.
Lupakan aja semua ini.
Dia bekerja di beauty salon.
Yang ada di Jalan Palo.
Kamu ngepoin aku? Kamu mau tahu?
Siapa hantunya? Hantunya itu kamu. Lah, kok Neneng?
Hantunya. Apa ya? Mbak, ini krimnya ya. Makasih ya, Mbak. Mbak, ada es teh manis nggak? Saya mau dong.
Pasti Cynthia tahu dari Sahnas kalau aku ada di sini.
Tapi aku gak boleh terpancing sama dia.
Jangan sampai aku kehilangan pekerjaan aku.
Ada yang bisa dibantu, Mbak?
Mbak mau perawatan apa?
Saya mau perawatan cuci blow.
Kalau gitu ikut saya ke belakang ya, Mbak.
Biar saya keramas dulu rambutnya.
Kenzo, kamu dengerin mama baik-baik ya.
Kamu jangan bilang sama siapa pun kalau tadi kita ketemu sama Tante Bella, ya.
Emangnya kenapa, Ma?
Kalau sampai ada yang tahu, bisa-bisa Mama diusir dari sini.
Kamu gak mau kan berpisah dari mama?
Kenzo gak mau jauh dari mama.
Makanya Kenzo harus bisa merahasiakan pertemuan sama Tante Bella tadi.
Iya Nyonya, ada apa?
Sekarang kamu siapkan makanan buat Kenzo.
Oma gak tahu sekarang Tante Bella ada di mana, Kenzo.
Oma gak usah nangis ya.
Tante Bella gak kenapa-napa kok.
Tante Bella. Kita pasrahkan semua sama

Aja.
Ikut Papa sebentar ya.
Sebentar ya, Bu. Ayo, sayang.
Papa mau tahu.
Kalau Tante Bella baik-baik aja.
Kenzo nggak tahu apa-apa, Pa.
Nggak kayak biasanya.
Pasti ada sesuatu yang dia tutupi.
Papa gak pernah ajarin Kenzo bohong kan?
Papa selalu ajarkan Kenzo.
Untuk berkata jujur.
Papa emang gak tahu sekarang Kenzo bohong atau jujur.
Allah Maha Tahu.
Dan Allah gak suka sama anak yang berbohong.
Sekarang kasih tahu papa.
Kenzo itu bohong atau jujur.
Tadi Kenzo ketemu Tante Bella di salon.
Dia kerja di sana.
Kenzo tahu nama salonnya?
Kenzo nggak tahu nama salonnya.
Itu loh, Pa, dekat tempat es krim yang kita sering datengin itu.
Papa tahu nggak?
Tempat kamu sering beli es krim kan?
Kenzo senang ketemu Tante Bella.
Seneng, Pa.
Kenapa tadi Kenzo
Lu gak mau cerita.
Ke Papa soal Tante Bella. Kenzo mau main rahasia.

Enggak, Pa. Tadi mama.
Mama bilang Kenzo.
Mama bener. Kamu harus rahasiain ini. Jangan kasih tahu siapa-siapa ya.
Sakit banget sih, ya ampun. Kamu tuh bisa ngeblow gak sih?
Waktu keramasin saya sakit, sekarang ngeblow juga sakit.
Sebenarnya sebelum masuk di sini tuh kamu di training dulu atau enggak?
Tapi ini saya udah.
Ini apa? Kamu tuh kebanyakan ngelak tau gak sih?
Maaf atas ketidaknyamanannya, Mbak.
Kalau gitu biar di blow sama karyawan saya yang lain aja ya.
Ya udah kalau misalkan emang mau diganti cepetan, Mbak.
Saya mau ada acara, cepetan dong panggil.
Tolong kamu blow rambut Mbak ini ya. Iya. Ayo cepet cepet dong, Mbak. Aduh ya ampun, saya ada acara loh abis.
Hati-hati ya kerjanya. Siti, kamu sendiri aja. Iya. Yang rapi ya, Mbak, ngeblownya. Aku harus
Sampai masuk ke dalam perangkap.

Alasan banget pakai hati-hati hati-hati segala. Maaf, Mbak, atas kinerja pegawai.
Tolong kamu lanjut.
Blow-nya.
Enggak, saya nggak mau. Tadi sama dia kan udah sakit, sama ini juga sakit.
Mendingan saya keluar aja dari salon ini, salonnya pelayanannya jelek banget.
Ya ampun, saya nyesel ke sini.
Bella, sekarang kamu ikut saya.
Dari awal tuh saya udah yakin kalau kamu gak bisa kerja.
Maafin saya, Bu. Saya janji saya akan bekerja lebih baik lagi.
Saya itu buka salon untuk bisnis, untuk cari keuntungan.
Bukan untuk melakukan kegiatan sosial, nolongin orang lain.
Kamu baru kerja di sini sehari aja udah bikin saya kehilangan dua pelanggan.
Gimana kalau kamu kerja di sini setiap hari?
Saya janji sehabis ini saya nggak akan buat kesalahan lagi.
Maaf Bella, saya nggak bisa kasih kamu kesempatan.
Sekarang silakan kamu pergi dari
Sini.
Sesuai dugaan aku, Bella pasti akan dipecat.
Aku yakin banget.
Cynthia pasti sengaja tadi datang ke salon.
Dan bikin keributan supaya aku dipecat.
Dan aku yakin dia tahu pasti dari Sahnas.
Aku gak kebayang gimana menderitanya kamu hidup sama orang-orang yang berhati busuk kayak gitu.
Mungkin berhenti dari salon itu adalah keputusan yang tepat.
Sebelum orang menemukan aku di sini, lebih baik aku pergi dari sini.
Aku
seterusnya cuaca nanti kebangkangan

iseng terlalu sadar misal tidak ada data untuk dapat dengan pindahan dan memiliki hubungan
ha aku ing graduates atau bé
mereka kembali lagi beautiful
so siap siap nanti zinggir

old rotate rayman taimub esp nanti serbuk